Dipercaya nantinya akan lahir bayi perempuan jerapah.
Memang COVID dan polio ini sudah dapat dikatakan ya bebas ya.
Menjadi hal penting untuk membuat masakan yang enak dan aman disantap.
Itu kan perlu brainstorm, dipikirkan dan.
Kami melihat bahwa potensi untuk berkembangnya itu agak lambat.
Apakah memang celahnya besar begitu?
Sampai jumpa lagi di Good Morning Weekend Getaway.
Kita mensortir lah mana yang kategori yang pas.
Menurut astrologi Tiongkok, tahun 2023 adalah tahun kelinci air.
Menandaskan orang tua harus berpikir bijaksana jika tetap mengambil keputusan dengan kelahiran terjadwal.
Meskipun jumlahnya masih minim.
Sudah pas belum dengan menu yang disajikan.
Oke, satu. Ada nggak upaya yang
Dan pasti banyak memberikan keuntungan buat MD ya.
Dan juga dari, menurut saya dari pihak yang say no, terlalu banyak politisir isu-isu yang tidak bersangkutan dengan referendum tersebut.
Sering-sering memantau kualitas udara.
Namun Irma mengingatkan, ada budaya tertentu yang memiliki keyakinan bahwa hari dan tanggal melahirkan adalah penting bagi pembentukan karakter si anak nantinya.
Mereka-mereka yang mengurusi secara langsung.
Nyaris semua aktivitas warga dilakukan di atas pasir.
Kampung Kue semakin melebarkan sayapnya dengan aneka jenis kue modern.
Suasana kental suku Bugis terasa dari perbincangan warga dengan dialek Bugis dan rumah-rumah panggung yang ada.
Jadi kita sebenarnya sih memang berharap sekali ya.
Sebuah artikel dari The Asian Parent menyebutkan,
Tapi bagaimana kita secara bersama-sama bangkit gitu kan, bersama-sama bergerak.
Kemudian komitmen negara-negara maju untuk just energy transition.
Dan itu baru akan terjadi infeksi.
Dalam konteks membangun trust, mulai membangun trust di antara mereka.
Warna kita pakai biar maksimalkan cerahnya kita dan juga fiturnya kita. Oke.
Karena akan sayang gitu ya, karena value-value dan juga potensi yang sudah ditonjolkan oleh Kampung Kue ini tidak ter-highlight secara baik.
Nah, apa sih yang kamu tahu tentang referendum ini?
Itu menentukan bahwa memang harus dilakukan di atas dari 32.
Kedelai hitam harus melalui proses panjang.
Salah satu tradisi yang kental dengan nuansa keberagaman di Kampung Islam Kepaon.
Setelah puas melompat, ternyata seru juga loh melempar badan ke airbag ini.
Jadilah bumbu hitam bebek.
Yang pertama dilindungi, yang kedua dihargai.
Nah, itu kita bisa lihat agak sedikit naik.
Karena banyak yang mengatakan ya itu kan soal privacy ya.
Kita nggak bisa mendata.
Dari 5 kesempatan, saya hanya bisa memasukkan bola sebanyak Ah, good.
Supaya kita ingat dan supaya kita mengapresiasi orang-orang yang berjasa sama kita.
Bagaimana mungkin dalam situasi seperti ini.
Sampai ke luar provinsi kayak misalnya Sumatera Utara.
Biasanya kalau untuk pemula itu, kalau untuk di area freestyle ini kan untuk yang level
Ini sirkuit akan dipermanenkan menjadi sirkuit dunia karena investasi kita bikin sirkuitnya juga tidak sederhana.
Kurang lebih 10 sampai 12 jam.
Supaya di konstitusi diganti supaya ada Voice of the First Nation di konstitusi Australia.
Dari KTT ASEAN ini bagi Indonesia dan sudah tercapai belum ya?
Dengan situasi kondisi saat itu.
Di Sydney ini orang nggak pernah memperhitungkan.
Salah satunya dengan melestarikan dan memelihara rumah.
Tetapi juga harus tenaga pendidikan atau para pendidik, guru, dan para tenaga infrastruktur yang harus memperbaiki, mengatur.
Itu ada yang diperuntukkan untuk Komisi 4 DPR RI.
Sehingga memang kendala-kendala di lapangan karena lamanya perkara ini kita tangani.
Ide awal muncul dari anggota keluarganya yang juga memiliki bisnis warkop ditambah kegemarannya memasak.
Dan karena ini pilihan di dalam referendum ini.
Apa, Kang? Yang paling laris Ajwa sama Sukari.
Ember kalau sekarang dulu mah murah, kalau sekarang mah 5.000 sih.
Kalau kita bicara mengenai TPPU atau kasus tindak pidana pencucian uang.
Misalnya dari radius 100 km.
Salah satunya adalah kesiapan fisik.
Banten, Kecamatan Bunga. Di daerah Tambak ini,
Makam keramat ini juga dijadikan sebagai salah satu lokasi ziarah bagi umat muslim saat berkunjung ke Bali, khususnya jelang hari raya.
Bermain trampolin justru sangat dianjurkan untuk anak-anak.
Lalu di mana-mana gema Natalnya terasa.
Jadi message-nya Presiden kemarin begitu, antara lain.
Jika saudara hanya melihat kepada masalah-masalah tersebut,
Baik, jadi infeksi virus polio itu memang mengikuti jalur yang istilah medis disebut fekal oral.
Tahun, hingga kini masih bisa berbahasa Belanda.
Dan kadang-kadang anak-anak itu suka bermain-main.
Bertemu dengan kucing-kucing liar atau street cat tadi ya, stray cat. Ini saya bawa ikan cuek.
Dan kebetulan diadukan oleh internal PT Antam ya.
Ayahnya seorang mantan pejabat daerah.
Nah, ini namanya bebek bumbu hitam.
Yang kemudian membebani para pejabat.
Bawaslu punya sentra Gakumdu.
Rutin juga memberikan makanan bagi kucing-kucing liar di kawasan Mega Kuningan.
Nilai esensi dari demokrasi pemilu kita bisa jadi hilang.
Maka harus menghindari betul polusi ini.
Apakah 25-nya ini hari ulang tahun?
Pouch karena saya mau konsultasi warna apa sih yang cocok di personal color saya. Langsung aja kita
Pengaruh Hoirul Mahpudua dalam pemberdayaan di kampung kue ini.
jangan lupa beri komentar
Dan hanya jalankan kalau prinsipnya disetujui.
Anak-anak ini tengah asik mengisi liburan mereka dengan melukis di kanvas, mewarnai gambar di kaleng bekas dan tas, serta membuat kalung dari manik-manik.
Di areal Masjid Besar Al-Muhajirin, Kampung Islam Kepaon.
Kemudian beberapa kolam-kolam.
Setiap satu karung gaplek dicampur dengan 2 karung tepung tapioka.
Yang waktu itu diselenggarakan oleh Condoleezza Rice pada masa.
Kalau kami yang menyaksikan di rumah, penyelenggaraan gala dinner itu luar biasa kagum sekali, Bu.
Kalau kita melihat adalah modalitas politik dinasti dan gurita korupsi Syahrul Yassin Limpo.
tapi begitu masuk dua ribu empat belas apa dua ribu sembilan belas dan dua ribu dua puluh empat itu nuansa itu
Setelah itu saya pikir bioskop nggak mungkin tutup.
Yang diarahkan tim pengembangan dari Istanbul Kebab Turki.
Saya kira kita karena ada alasan ini tidak secara detail diterangkannya.
Bahkan beberapa penelitian epidemiologi baik di Madura, di Klaten maupun di Aceh itu didapatkan bahwa jamban warga itu tidak diolah.
Kemudian direbus lagi dan dicampur dengan beragam bumbu rempah-rempah seperti ini. Nah, prosesnya.
Di masa pandemi ini, warung bakso Luwes bisa mengantongi laba 500 ribu sampai 1 juta rupiah.
Oke, kita semuanya punya concern terhadap isu climate ya.
Ini menjadi sinergis kehidupan bersama alam itu sendiri.
Ini kan memberi alternatif alternatif gitu.
Tapi yang namanya menjalankan fungsi keterwakilan dengan baik.
Dia bisa menghasilkan sekitar 60 liter airnya yang hasil fermentasi.
Salah satunya yang sangat terkenal itu Megibung.
Kemudian ditempatkan di wadah tertentu sebelum dibawa ke lingkungan masjid.
Ada yang intelektual, ada dari kalangan universitas, kalangan politik.
Langkah pertama adalah panggil mereka di depan persidangan.
Untuk mengendalikan polusi di
Adonan selanjutnya kita bawa ke penggilingan.
Mereka dikumpulkan dan lalu dipindahkan ke mana?
Itu belum dikerjakan.
Di dalam ASEAN Mechanism.
Jangan sampai biaya yang dikeluarkan itu lebih banyak daripada laba yang diraup nantinya.
Kita bantu India agar deklarasi dapat disepakati.
Bagaimana Anda bisa melihat dengan politik uang ini digunakan sebagai salah satu cara untuk mendapatkan tingkat keterpilihan?
Kemudian alasan kedua yang menarik kalau dinasti politik terjadi adalah memupuk kekayaan atau stockpiling wealth.
Ke mereka ketika saya bertemu dengan mereka di pinggir jalan. Hai, teman-teman mana? Tuh, tuh. Hampir setiap pagi saya
Jadi cadangan pangan pemerintah ini.
Mau kerja, tapi kalau nggak ada di hati.
Pertama adalah undang-undang partai politik.
Bergeser ke Gang 4, ada rumah Mbah Ndut yang dibangun pada
Baik Andrew, terima kasih untuk kesediaannya berbincang dengan CNN Indonesia Breaking News pagi hari ini.
Pria kelahiran tahun 1967 ini mulai merintis kegiatan pemanfaatan hutan sejak tahun 2014.
Artinya seluruh dunia mengalaminya.
Ibu, saya terima kasih ya sudah Ibu berkenan untuk berbincang bersama kami di Bisnis Referensi CNN.
Ya, pasti ada opsi yang sudah dipersiapkan dengan strategi yang tentunya sudah dipersiapkan dengan baik.
Bak anak muda yang memiliki rencana untuk masa depan.
Sedangkan zat besi diberikan sejak bayi sampai umur 2 tahun.
Di Istana Merdeka dan sekitarnya.
Bukankah esensinya adalah dialog dari calon kepada pemilih untuk membangun representatif yang patut dan layak?
Boleh jadi memang uang bisa dipakai sebagai propaganda.
Nah, anaknya itu mungkin dikenal sebagai anak seorang pemimpin yang dikenal disegani.
Mau kembali saya sudah sampaikan, tekankan, ini belum akhir dari semua.
Untuk anak-anak di bawah umur.
Berarti tidak ada pemeriksaan fisik ataupun pendataan dari PT KAI sendiri.

Agar produksi setiap hari lancar, tempat produksi ini selalu menampung dan menyiapkan bahan baku seperti gula.
Maupun dari para eselon 1 di Kementan.
Ke sini juga kita bisa lebih berkarya lagi.
Sembako murah kan sebenarnya money politics, ya kan?
Sangat drastis penurunannya di beberapa tahun terakhir.
Es campur isiannya kolang kaling, cincau, biji mutiara, kelapa parut, dan alpukat.
Perlahan tapi pasti, dari anggota yang semula hanya tiga orang,
Haluskan bumbu yang terdiri dari bawang merah, cabai merah, cabai rawit, jahe, kunyit, dan garam.
Tiga tersangka dan pihak-pihak lain juga dalam PT Timah juga kita sudah tetapkan tersangka.
Tahu artinya filmmaker mungkin.
Kan ada misalnya ini IP based.
Di pihaknya Israel ada Inggris dan juga Amerika.
Saya pikir gini sih, kalau usaha itu banyak berarti peminatnya banyak gitu.
Selama itu tidak mengada-ada itu kita lakukan.
Unbaikuk, kue sarapan pagi atau yang biasa disebut roti rempah dari Belanda ini.
Rasa-rasanya kita perlu kasih apresiasi nih untuk orang-orang yang berjasa. Mm-mm. Mm-mm.
Sehingga pohon pinus ini menjadi ikon utama sebagai tempat wisata hutan gitu.
Penumpang seperti apa kondisi di sana?
Atau dalam hal ini Kementerian Hukum dan HAM.
Tapi P ini paling tidak pemberi awal sebagai bentuk motif.
Orang Manado bilang bakar.
Dia berkata kepada para pendatang.
Mau merasakan bagaimana pergumulan manusia.
Dan bagaimana mengelola timah ini bisa menjadi bermanfaat bagi negara seperti itu.
Itu bisa jadi opportunity ke depan gimana kita bisa apa ya, berubah dan mau change.
Hanya Rp15.000 saja per onsnya.
Tak heran jika pegawai hingga pemilik di kebun kurma.
Ataupun sudah dua kali persidangan dari minggu lalu hingga Senin kemarin.
Yang bisa mempengaruhi klubnya agar supaya si Nathan bisa kembali.
Saya sudah tahu bahwa kami sudah cepat pivot.
Ya, kita sudah sepakat ya.
Saat saudara menghadapi situasi apa pun.
Dan juga politikus PDIP Chico Hakim. Selamat sore, Kang Saan, Bang Ciko.

Kalau misalnya lo sakit, batuk, flu.
Kewenangan jaksa dalam menyidik perkara rasuah memiliki kekuatan hukum yang tetap.
Mungkin kalau ada dari Vatikan atau seperti apa, Mo?
Bebek marinasi pun siap digoreng.
Jadi harus dilakukan sama orang yang udah profesional banget lah ya, Pak.
Hingga 20 Oktober, sudah lebih dari 200 anak terjangkit gagal ginjal.
Enak banget ya. Kebetulan ibu saya orang Lampung, sedangkan saya merantau di sini.
1,5 jam berlalu, adonan sudah matang.
Terima kasih sudah berkenan untuk kita berbincang di CNN Indonesia Special Interview ini.
Itu sekitar jam sebelum jam.
Beda banget ya, karena memang apalagi adanya kampung kue.
Beras ketan yang sudah direndam kemudian cuci sampai air cuciannya tidak lagi keruh.
Olahan bebek kedua yang akan saya cicipi adalah.
Dan pertolongan kepada tetangga sekitar saudara.
Tetapi kalau kita lihat, the worst case itu sudah kita dapatkan pada saat tahun 2020.
Dari informasi yang sudah diberikan dari teman dari Australian Election Commission dan juga dari berita-berita.
Kalau polio itu justru lunglai atau lemas.
Ya, selain strategi tadi ya Pak, formulasi bagaimana bisa bertahan, bisa mencari peluang series digital.
Salah satu yang menjadi penyemangat Irul untuk
Dan cara penjualan masa kini.
Kita tuh pengen meng-highlight.
Itu sudah melakukan kegiatan selama 2 tahun.
Kemudian lahan lahan produktif kita yang juga terkonversi itu juga berpengaruh.
Usaha warisan mendiang suami ini tetap laris manis diteruskan sang istri.
Ya, kebetulan saya belum sarapan nih.
Kalau kita bicara mengenai HL ini atau Helena Lim ini.
Dalam pengelolaan tata niaga komoditas timah di wilayah izin usaha pertambangan atau IUP di PT Timah Tbk.
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menolak gugatan pra-peradilan.
Kayak suka aja sih, soalnya pertama kali itu nyoba doang.
Apa adanya yang Tuhan berikan bagi kita.
Ini yang epicentrum of growth kan ekonomi.
Adalah kebutuhan-kebutuhan yang bersifat kedinasan.
Kuahnya beda, rasanya gurih, pedas-pedas, terus ada santannya, sangat enak. Ya mungkin beda dengan apa.
Tapi sisi legendarisnya ini membuat penikmatnya juga sudah lintas generasi.
Dan memang semua tindak pidana yang kita lakukan.
Karena bidang film, dunia kreatif ini kan 30 tahun yang lalu susah gitu hidupnya.
Tapi proses pemadatannya masih manual ya.
Seiring berjalannya waktu, berbagai problem yang sempat hadir kini mulai mendapat solusi.
Secara turun-temurun meyakini ketika kasur pasir itu sudah ditiadakan di sana, maka itu akan sedikit mendatangkan bala.
Yang paling penting nggak mungkin lahir misalnya apa kebaikan dari proses yang salah misalnya kan gitu.
Euforianya, tetapi hanya di situ saja setelah selesai pertandingan di ruang ganti.
Yuk, kita berangkat ke kota berjuluk Kota.
undang undang nomor tiga puluh satu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan tentang pemberantasan tindak pidana korupsi
Itu dilakukan mungkin pemilihan jamnya ya agak terlalu ekstrim.
Dan itu saya yang selalu saya dengung-dengungkan.
Jadi ada semacam dilema mungkin ya di antara negara-negara Arab itu.
Abrahamic Accord agar berlaku sehingga Israel terlindungi.
Bahkan ada dikatakan di sini cenderung orang sudah ke gereja pun sudah tidak terlalu ya.
Apakah ada hubungannya antara kedua penyakit tersebut?
Ini rasanya merasuk sampai ke dalam tulang-tulangnya.
Brem mudah ditemui di sebagian besar toko oleh-oleh di Jawa Timur.
Ilmu yang ia dapat lantas ia tularkan.
Tetapi sekali lagi saya katakan.
dua ribu dua puluh tiga mendapatkan perhatian khusus dari presiden jokowi dodo
Maka di sini kita agak usahanya agak ekstra ekstra.
Ini kalau kata orang Madura namanya bebek raja, besar.
Bagus sih kalau kayak gitu, jadi kita bisa merubah semuanya ya.
Kita cek misalnya banyak aktivis-aktivis yang masih bisa bertahan sebagai anggota legislatif.
Melompat-lompat di trampolin, seru juga nih untuk mengisi akhir pekan bersama keluarga dan teman-teman.
Bener apa yang diomongin sama Mbak Sorta di awal bahwa
Dan kita ingin mencetak sejarah yang lebih baik lagi.
Jadi pencanangan bebas polio.
Yang menimbulkan selisih kurang lebih 1.300 ton emas.
Seperti masker oksigen dan mesin kompresor, Murni memanen kerang hijau sendirian hampir setiap hari.
Perjuangan pandemi kita tuh kayak apa sih?
Kekurangan tenaga pada salah satu anggota gerak.
Apa yang disampaikan oleh teman-teman dari PDIP itu adalah salah satu bukti bahwa uang digunakan untuk mempengaruhi hasil.
Nah, kalau sudah kali seperti ini, adonan bisa kita pindahkan ke mesin pencetakan.
Jadi kan bisa menjadi sebagai pusat.
Saksikan selengkapnya dalam segmen Sehari Menjadi.
Diri sendiri, ingat.
Kali ini ratusan kue lumpia mulai ia buat.
Potong bebek angsa, angsa di kuali.
Nah, gue undang lo ke sini, Mbak Sorta.
Supaya dia nanti mengembang.
Dulu kebiasaannya tidur di pasir ini, maksudnya kalau pegel-pegel itu kalau tidur di pasir masih enak.
Sesuai dengan diskresi dari menteri atau kepala lembaga.
Perdebatan terkait dengan soal parliament threshold.
Terus kadang ada juga yang paling ekstrim ngomong yang
Dan aku rasa positifnya tuh lebih banyak daripada negatifnya.
Kedua, menggunakan public transport.
Pembuatan hantaran, hingga beragam menu nasi kotak.
Dan yang paling penting adalah bagaimana aset recovery.
Keistimewaannya itu dari bumbunya.
Mana nggih? Selanjutnya mie akan diangin-anginkan selama satu malam sebelum dikemas untuk dijual. Mari, sis.
Selamat siang Mbak Dea, kabar baik. Selamat siang Pak Marji.
Yang cukup langka bibitnya belum banyak dimanfaatkan oleh masyarakat.
Konon ceritanya itu memang hasil.
Kenapa harga gabah saat ini tidak kunjung turun?
Membuat orang tua kini kebingungan.
Yosera Tonang, Andra Anhar, Jakarta.
Kemuliaan bagi Allah dan damai sejahtera di bumi.
Menggunakan mixer. Ini kan bernya lebih tepatnya air si fermentasi ketannya kan dia menyusut ya.

Tapi harus siap-siap berkeringat ya.
Karena kalau polio bukan dengan swab seperti COVID.
Ini ada pesanan lagi berapa biji ini, Bu?
Hadapan terdakwa dengan didampingi oleh penasihat hukumnya.
Di sini ada puluhan, misalnya denim, kemudian corduroy, twill, ada ripstop, kemudian selvage.
Mengajak kita untuk menjadi semakin manusiawi toh.
Dapat berapa, Bu, sekali bersihin ini, Bu?
Mohon memintakan bantuan atau donasi suplemen.
Racikan bumbu yang terdiri dari belasan rempah.
Saudara pendengar, berikut ini kita akan dengarkan.
Sehingga kita harus melakukan suatu penelitian terhadap perkara ini.
Atas kepedulian menjaga alam di kawasan hutan Pinus Mangunan,
Orang untuk berani menjadi whistleblower?
Jadi ketika kita mengolah alam dengan tempat-tempat.
Tapi tahukah Anda ke mana perginya botol-botol plastik bekas minuman kemasan yang dibuang ke tempat sampah oleh para pengunjung kawasan GBK?
Sehingga bisa dibayangkan dari tahun 2011 sampai 2015 ini hanya 87 KK.
Per tahun ini, Brem Madiun baru saja ditetapkan sebagai warisan budaya tak benda atau WBTB nasional.
Jenis obat yang dicurigai menjadi sumber dari kesakitan ini kita stop dulu.
Dari umur 7-8 tahun saya udah tahu saya mau jadi filmmaker.
Baik dengan intensifikasi dan ekstensifikasi.
Antara Rp1.000 hingga Rp5.000 saja. Kelezatan olahan sagu ini dapat dinikmati sambil berinteraksi dengan ikan-ikan yang ada di sungai. Pengunjung hanya perlu mencelupkan kaki.
Ada juga satu pulau ya. Wow.
Menjadi lembaga yang mampu mengawasi pemilu.
Karena dia menggunakan modal politik ini, dia mempunyai kekuatan untuk memobilisasi massa memilih mereka dengan dia bergabung dengan partai politik.
Ya kadang kalau dipikir rasanya sulit gitu ya.
Serta menggunakan Australian Wagyu Beef.
Menyambangi sejumlah kawasan di Jakarta Selatan untuk berbagi makanan dengan kucing-kucing liar.
Satu orang terdiagnosis COVID.
Sehingga setelah pertandingan kemarin kita juga sempat bicara, diskusi.
Kami udah siapkan untuk masuk ke OTT.
Terlepas dari itu semua, kemarin ketika selesai melawan Jordania.
Untuk mengetahui bagaimana sejarahnya, berikut liputan selengkapnya.
Saat tiba di daratan, kerang yang terkumpul kemudian dibersihkan oleh ibu-ibu setempat.
Rasanya mirip banget, banget, banget sama bihun.
Dan ini apakah pesan Natal ini juga sejalan dengan tema tahunan?
Untuk menavigasi.
Semua kementerian harus ikut.
Punya juga pada saat itu tingkat okupansinya tinggi.
Pak Ketua Umum berulang kali dan intens berbicara dengan siapa pun.
Anda harus memperhitungkan dengan cermat sebelum memulai bisnis kebab.
Jadi program ini diberlakukan untuk seluruh anak di Madura.
Menurut Julius Fang, di tahun kelinci air ada 5 shio yang akan mengalami ciong, yaitu ayam, naga, kuda, tikus, dan kelinci.
Nah, kalau kita melihat dari tadi persidangan yang sudah berlangsung beberapa kali.
Telur ikan ini diolah oleh Bu Sofia dan keluarga besarnya.
Itu kan yang dikeluhkan oleh banyak lab ya.
Berapa series yang kita buat sampai sekarang, series kita jadi top favorite lah.
Sekali lagi, mie akan kita kukus di dalam tungku.
Ayat Cinta adalah film pertama, yang saya dapat buku itu yang terobsesi harus ini jadi film. Oke, itu film pertama ya.
Cepat kami buat series.
Seperti apa Anda melihat Indonesia menatap pertandingan besok melawan Korsel?
Di kemudiannya bagi teman-teman penyidik maupun penuntut umum. Seperti itu.
Ya nggak?
Pada anak umur 7 tahun.
Lagi-lagi tadi pondasinya ya, Bu ya. Dari pondasi.
Udah berbincang bersama dengan CNN Indonesia.
Jadi agar masyarakat First Nations juga punya suara atas bagaimana menentukan nasib mereka sendiri, begitu, Pak Peter?
Proses penghalusan ini harus dilakukan menggunakan tangan karena akan mempengaruhi rasa jika dihaluskan memakai blender.
Hanya perlu disampaikan juga kepada masyarakat bahwa beberapa bulan terakhir ini memang kondisi.
Jadi namanya apa namanya dikasih nama Koperasi Notowono.
Setelah bekerja hingga siang, sapi akan beristirahat dan diganti dengan sapi yang lain.
Pertama tentunya apresiasi dulu ya untuk tim U23 Indonesia yang sukses mencatat sejarah baru.
Kira-kira bagaimana ya rasanya brem yang sudah selesai diproduksi hari ini?
Nah, kemudian tiba-tiba Bu Sri Mulyani pada hari Senin kemarin tanggal 17 datang Pak Jaksa Agung berkoordinasi membawa kasus baru.
Pada akhir pekan, outlet AB Majestic di Pasar Mayestik bisa terjual sampai 2.000 bungkus kebab.
Gitu. Terkadang orang punya motivasi dari orang lain hanya dibikin status.
Warung kopi atau warkop kini menjadi bisnis yang diminati masyarakat.
Membuat sosok yang satu ini bisa menjadi inspirasi Anda apabila Anda ingin menjadi seorang pengusaha.
Sekali lagi ini kemudian menguatkan adanya dugaan praktek kong kali kong, eksekutif dan legislatif.
Saya pasti akan tetap di wisata.
Mereka sampai kelimpungan, bingung cari uang ini dari mana.
Habis ini baru diproses lagi.

Sehingga saya sih sangat percaya kedakwaan dari JPU akan terbukti.
Setelah Omikron, setelah Delta, setelah apa pun.
Kebab memiliki pasar yang luas di Indonesia karena rasanya yang lezat dan juga tidak pernah sepi peminat.
Kemudian kita melihat apa penyebabnya.
Dan saya pribadi ketika pandemi ya Pak, pasti memukul industri entertainment, hiburan.
Oke, jadi untuk menjelaskan sedikit ke pendengar, berarti kalau setiap hari Minggu harus ke 6 gereja yang berbeda, Mo?
Menurut saya orang-orang di gerbong.
Waduh, syutingnya aja ribet, nggak tahu harus di mana.
Indonesia sudah ditunggu juara grup B Korea Selatan pada pertandingan Jumat dini hari esok.
Untuk anak di bawah umur tanpa resep dokter.
Nah, saya ingin contohkan juga banyak nama besar.
Kayak yang digital sekarang kan dari Dukcapil kelurahan kan ke RT RT.
Untuk bisa menikmati spot snorkeling,
Hasil ini jauh lebih besar dibanding saat ia masih menjadi buruh pabrik.
Artinya ketika kita cinta dengan hutan, kita sayangi hutan, kita rawat hutan, kemudian kita bersyukur atas hasil-hasil untuk mensejahterakan masyarakat.
Jadi saya punya insting dan mengatakan ini kali Lebaran kami sudah siap.
Jika kemudian mungkin publik menangkap gitu.
Sebelum ditampung di kuali untuk didinginkan.
Sesimpel itu sih sebenarnya orang-orang ini.
Dan menetapkan dua orang tersangka. Bagaimana, Pak, ke depannya mengenai kasus ini?
Kita lihat sendiri di sini kebimbangan itu terjadi di orang-orang Timur Tengah.
Kayak gini, satunya Rp5.000. Biasanya beli di pasar ataupun di tukang sayur.
Bahwasanya kesuksesan dulu bisa membuat anak anak mereka juga mengikuti kesuksesan orang tua.
Dan menolak segala bentuk money politics.
Inilah aktivitas warga di tiga desa Kecamatan Batang-Batang, Sumenep, Madura, Jawa Timur.
Harus berani mengambil keputusan.
Pohon pule banyak digunakan karena daunnya mengkilat dan melebar ke samping.
Halo abang, ramah banget ya.
Kampung ini eksis dari masa ke masa.
Tertarik merasakan sensasi naik kereta rasa pesawat kelas 1?
Yang negosiasinya nanti kalau saya ditanya saya jawab negosiasinya sangat-sangat tidak mudah.
Yang jelas kami optimis bahwa perkara ini harus sampai masuk ke tahap pengadilan.

Anda juga harus tahu mengenai risiko yang akan dijalani sebelum memulai bisnis kebab.
Untuk pembahasnya sudah bergabung melalui sambungan telepon.
Bermacam elur, eh telur.
Dan membangun trust itu nggak gampang.
jangan lupa untuk berlangganan
Bisa langsung ke YouTube channel Katadata Indonesia.
Bahwa apa yang terjadi ini tentunya menjadi momentum bagi kami untuk memperbaiki.
Jadi, buat yang mendapatkan transferan ini.
Ada harga, tentu ada rupa.
Dengarkan di Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Jadi menurut saya itu tidak lagi dapat dibenarkan.
Maka disebut dengan kelumpuhan yang layu.
Dan seberapa penting sih, Pak, keluarga membuat Anda tetap fresh, berpikir positif dengan segala macam pandemi?
Oke, apa sih yang Surya harapkan atau expect as in diperkirakan akan terjadi begitu kalau kita sudah lewat tanggal 14 Oktober nanti?
Itu saya melihat sisi itu.
Artinya kalau sudah ada solusi, sudah masalah seperti ini,
Ditaburi serundeng kelapa, sambal, dan bintang utamanya, bumbu hitam.
Satu orang menuntun sapi agar terus berjalan dan lainnya termasuk saya meratakan adonan.
Nah, pada saat itu tetap hidup.
Dari uang yang dikumpulkan hasil korupsi itu.
Dengan tagline-nya ini adalah ASEAN Matters Epicentrum of Growth.
Jadi ada planning of growth.
Anda pulang wisata di sini, Anda sehat.
Ya, kalau kita lihat kan jelas kita sampai sekarang masih buram ya tentang.
Jadi tim ekonomi ya, lebih kepada tim ekonomi. Tugas saya adalah meratakan jalan.
Efektivitas money politik itu ternyata juga tidak terlalu besar.
Jadi tenaga dulu diisi dah setelah proses tadi.
Mengapa kemudian politik uang ini sangat sulit untuk diberantas?
Sebelum kita lahap bebek Madura Songkom ini,
Sebuah bisnis kreatif yang memang didukung oleh dedikasi dan kecintaannya pada industri film.
Dan yang ini penutupan bebek kukus.
Setelah Danur, yang pertama film Indonesia yang bisa dapat 2,7 juta penonton.
Makam ini menjadi objek ziarah umat muslim hingga kini.
Pemukiman padat, sampah dan ketersediaan air bersih menjadi masalah utama di
Orang di gerbong satu bisa keluar.
Meski ada kemungkinan kasus seperti ini berlanjut di Pengadilan Tata Usaha Negara.
Berupa makan bersama di satu wadah saat hari raya tertentu.
Khas Tambak menjadi andalannya, terdiri dari rempah-rempah segar. Hasilnya, kuahnya yang
Cuaca memang tengah tidak menentu akhir-akhir ini.
Dan ini semua adalah award yang diberhasilkan oleh MD dan Bapak juga dapat award juga tentunya.
Sangat kotor, sangat kotor dan belum ada pembangunan.
Masih di Gang 6, rumah Jengki juga berdiri kokoh.
Sebagai ibu, sebagai istri, dan sekaligus sebagai penggerak ekonomi kampung kue.
Bahkan menjadi mentan sejak 2019 masih menggunakan aset dan dana negara untuk kepentingan pribadi dan keluarganya.
Yang tadinya itu skrip layar lebar kami buat jadi 8 episode.
Kalau tidak ada urusan tertentu.
Bapak, sehubungan dengan adanya kekejutan.
Artinya ketika kita cinta dengan hutan, kita sayangi hutan, kita rawat hutan.
Dan rata-rata setiap 100 kg beras ketan putih.
Dan kerasa banget memang itu membantu kita banget.
Ketika beringin itu kan akarnya.
Kecamatan Manisrenggo itu yang di.
Sekedar ya tempat selfie, kemudian tempat kegiatan, tempat acara keluarga untuk bermain di hutan.
Sehingga ada sebagian orang tua yang tidak paham.
Bahasa Indonesianya baik sekali, nanti dipikirnya warga negara Indonesia, Pak Peter.
Antara lain faktor genetika, yakni terkait dengan sifat-sifat dasar orang tua dan juga faktor lingkungan sosial.
Di tempat ini ada beberapa kemasan produk.
Ini yang sudah difermentasi 7 hari.
Seandainya mereka berani mengesahkan itu.
Tapi sekarang mulai berkembang.
Ini bertujuan agar ketika digigit.
Maka engkau akan mengasihi dirimu.
Itu seharusnya sudah dapat mengcover.
Dalam acara BUMN Startup Day yang digelar pada September 2000.
Nah, di tahap ini kita tinggal mengemas ke ini ya, botol-botol.
Keyakinan bahwa merawat hutan berarti merawat kehidupan terus dipegang oleh Ipung.
Ia hanya mendapat upah sekitar 1 juta rupiah per bulan.
Membuat sesuatu yang always advance.
Namun sebelum kita mengikuti acara ini,
Kalau kita lihat bagaimana seorang SEL sendiri dari background keluarganya merupakan seseorang yang cukup kompeten.
Di sekitar kita. Selamat menjadi berkat.
Akhirnya kami mengangkat kompetensi mereka dulu.
Tapi balik lagi ke proses awal di kepolisian.
Nah, bagaimana dengan sisi kesehatan?
Jadi ini ada cerita menarik lagi.
Nah ini ya, menariknya adalah charter pesawat 3 miliar.
Selain mungkin para pemirsa CNN juga pasti nonton filmnya karya dari MD Picture ya.
Itu kan sesuatu yang nggak terjadi di Jakarta ya.
Kakek saya, yang kebetulan kakek saya itu orang India asli.
Di sini saya akan tes keseimbangan badan saya dengan memasuki hutan penuh tali, ayunan hingga tiang seluncur.
Kedua nama ini menjadi ciri khas kuliner yang telah menjadi warisan budaya tak benda selama 6 tahun terakhir.
Kalau kita tetap mau bekerja sama.
Bahkan dilegalkan misalnya dalam bentuk barang gitu ya.
Mulai dari telur ikan bader, telur gereh atau belanak, telur tenggiri, telur dukang alias manyung,
Ya, harapan saya sih KPK datang ke kita, ini yang kita akan tangani, kejaksaan akan menangani ini.
Mungkin Andrew bisa sedikit menceritakan.
Akan diganti dengan pidana kurungan selama 6 bulan.
Mereka gampang mereka bilangnya.
Jadi kita banyaknya ini kebutuhan untuk bahan stretch, Kak.
Aktif bergerak dan tidak mengeluarkan cairan berlebih pada hidung maupun mulut.
Jadi itu sangat penting sekali buat saya.
Saya berharap agar KPK tidak berhenti pada Mentan dan juga para pejabat di Kementan.
Memang pencegahan supaya virus polio ini tidak menular antar anak di masyarakat itu tidak cukup oleh tenaga kesehatan.
Ini bisa Anda dapatkan di hari Senin hingga Rabu pukul 11 siang hingga 5 sore dan Sabtu.
Dan sekaligus perbaikan seperti itu.
Bukan untuk dirinya sendiri, tapi ketika dia mampu bangkit.
Sangat terlihat di publik begitu.
Anak lahir di jam 5 sampai 7 pagi cenderung suka berpakaian rapi dan kebersihan. Ya.
Tapi pengusahanya kan aman-aman aja kan.
Salah satu sentra produsen brem yang sudah tersohor hingga penjuru tanah air berada di
Sehingga dalam hal pelaksanaan di lapangan perlu dilakukan satu pengawasan yang cukup ketat.
Dan menentukan warna benang.
Secara bisnis masih bisa profit.
Setiap hari pada hari biasa, tempat produksi kecap ini membutuhkan bahan baku gula merah rata-rata 100 kg.
Beda kalau infeksi di sistem saraf pusat itu.
Ini adalah kucing-kucing liar yang ada di kawasan Jakarta Selatan. Berdasarkan data dari Dinas
1980 sudah menjadi PNS dan menempati sejumlah posisi penting.
Itu yang minta ntar kayak gitu, jadi memudahkan untuk warga.
Sehingga pasir itu menjadi bagian dari kehidupan mereka.
Bisa menyamakan persepsi akan susah.
Menjadi dua dokumen yang terpisah.
Nemu-nemu. Iya, udah ngapain bengong nih? Kan Iya. Gue mau bantuin. Oh iya, bener juga ya, Bang. Yuk kita ikutin arahnya aja ya.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Connected di Asian Corner.
Tapi kita kan punya cash flow di perusahaan.
Secara ilmiah, manfaat dari beringin dengan nama latinnya Ficus benjamina adalah kemampuannya untuk menyimpan cadangan air.
Kesan pertama saat saya masuk kompartemen dan duduk di kursi ini, kursi dengan konfigurasi satu penumpang satu kompartemen adalah
Ia memegang kendali kehidupanmu.
Terima kasih karena saat ini Anda masih terus mendengarkan siaran kami.
Meskipun hanya ada satu kasus polio.
Bahkan banyak permintaan rumah sakit di Jakarta yang menginginkan anak mereka lahir di hari dan jam tertentu.
Kemudian Pak Ipung mempelajari bisa tidak sih hutan milik pemerintah itu dikelola untuk kesejahteraan masyarakat.
Dikurangkan seluruhnya dari pidana yang dijatuhkan.
Kalau makan bakso di daerah Jawa Tengah dan sekitarnya itu udah pasti pakai lontong.
Berarti ke depannya juga akan ada kemungkinan kasus kasus yang boleh jadi merambah kepada komoditi lain.
Anak yang lahir di jam 12 siang memiliki rasa ingin tahu yang lebih dan suka dengan permainan.
Menghimbau naik public transport agak sulit.
Saya ajak Anda ke kebab Turki yang memiliki cita rasa autentik Turki.
Sehingga ada orang-orang tertentu kita lakukan satu penggeledahan.
Tia Mela atau akrab disapa Tia.
Harga bahan yang disediakan di sini mulai 250 sampai 900 ribu rupiah.
Setiap pagi Murni mengendarai perahu.
Pak Marji, yang bikin warga Indonesia juga penasaran.
4 juga sudah diperiksa sebagai saksi.
Dan ini merupakan bagian bentuk akuntabilitas Polri untuk mengungkapkan peristiwa yang terjadi.
Kita akan bahas dengan Zainur Rohman, peneliti Pukat Universitas Gadjah Mada.
Akhirnya pendekatan yang paling berhasil.
Mengambil berkarung karung gaplek atau tepung singkong yang telah dihaluskan.
Sehingga pat gulipat seperti ini merupakan hal yang jamak.
Misalnya biasanya dia kalau kita kasih makan lari-lari.
Untuk tanaman apa saja yang ada di kawasan hutan pinus Mangunan.
Maka disasar harus diberikan imunisasi polio tetes dua kali.
Kemudian juga kekuatan ekonomi dan juga pengaruh sosial.
Ini kan kerugian yang begitu nyata yang nanti tidak hanya berdampak kepada perekonomian dan lingkungan.
Karena Bapak bergen ya, keluarga sempat menolak tuh ya katanya.
Itu saya pikir lebih terjamin karena.
Sehingga kadang prestasi itu saya takut ini menjadi sebuah beban yang luar biasa.
Salam sejahtera kami ucapkan kepada Anda di seluruh Nusantara.
Baik, saya ke Bang Ciko terlebih dahulu. Bang Ciko, tadi disampaikan.
Untuk menjajal layanan eksklusif di kereta kompartemen suite ini.
Dan itu hanya kita bisa lakukan kalau negara maju membantu investasi.
Mengapa modal ekonomi ini penting dalam dinasti politik?
Pohon pinus dianggap jahat terlalu banyak mengambil unsur air dalam tanah.
Dan kalau memang alat buktinya sudah cukup.
Kebingungan juga melanda dokter anak.
Bisa lewat informasi-informasi di televisi ya.
Karena dalam penelitian vaksin apa namanya virus polio masih mampu memberikan dampak.
Tahu-tahu tapi hujan bres datang mendadak.
Mengadili, menyatakan terdakwa Johnny Gerard Plate telah terbukti secara sah dan meyakinkan.
Sedikit saya kasih background Syahrul Yassin Limpo atau SYL ini.
Ada Mas Tama, jadi saya ikutin semua prosesnya, persiapan sampai selesai.
Tentu saja menjadi orang yang selalu memberi manfaat kepada orang lain.
Bahwa tidak ada penindakan yang berarti.
Buktikan dari di layar lebar, di series, di TV series maupun di WeTV dengan Layangan Putus, Kupu-Kupu Malam, apa Kisah untuk Gary dan lain-lain, Antares dan lain-lain.
Fisik yang prima ini betul-betul jadi syarat utama ketika menjadi seorang produsen mie letek.
Itu sebelum dia delay, saya sudah feeling ini KKN harus delay.
Arahan dan petunjuk yang disampaikan dalam program ini
Sudah, saya sudah lapor kepada Presiden Pak, selesai dinner, Pak, masih stuck.
Yaitu semangat bahwa saya merayakan Natal untuk menampakkan kemuliaan Allah.
Jadi Indonesia itu udah mulai membangunkan fondasi sekali lagi.
Advance. Kalau aku yang pemula, bisa nggak ngelakuin itu?
Seperti menggunakan sosial media di zaman yang semakin canggih ini.
Masa nanti negara di PKPU dianggap bangkrut?
5 menit sebelum pertemuan mulai.
Ini mau sampai kapan peristiwa ini?
Bahwa saya menikmati keadaan saya ini.
Ribuan tiga orang, jadi 150 ribu.
Merawat alam ini bukan hal yang
Dalam sebulan, omset yang didapat dari custom made ini mencapai 300 juta.
Jadi ini memberikan potret yang bagus kepada dunia bahwa negara-negara berkembang, negara-negara the Global South itu dapat menavigasi situasi dunia.
Karena mungkin ada deal atau mungkin agenda kepentingan dari masing-masing.
Atau SBY, KLB 2021 tak memenuhi syarat dan ketentuan anggaran dasar dan anggaran rumah tangga partai.
Ini menjadi sinergis kehidupan bersama alam itu sendiri.
Akan membuat Jakarta kota yang dihindari para pendatang.
Brem langsung meleleh di mulut dan seakan hilang. Rasa manis sekaligus masam mengiringi.
Juta aja Bapak ngambil dari uang negara.
Kan pas sebenarnya di tahun 2022 ini. Walaupun ini sudah ada satu lagi nih yang nasional baru di.
Pioneer ini orang-orang yang melakukan penemuan baru.
Sudah dua kali jadi Bupati Goa.
Dengan nilai proyek 38,2 miliar US dollar.
Untuk Johnny Gerard Plate, berdiri.
Menjaga stabilitas dan juga perdamaian di kawasan.
Oleh Fazal Hendri SHMH sebagai hakim ketua majelis.
Dibuat secara handmade alias buatan tangan.
Terhadap para penumpang yang berhasil selamat?
Mungkin Andrew bisa sedikit memberikan informasi sehingga mungkin.
Bila sampai mie letek terkena guyuran hujan.
Sehingga apa yang dilakukan oleh pemerintah menyiapkan waduk untuk menangkap air.
Bahwa pandangan yang disampaikan ini tidak mewakili pandangan seluruh komunitas.
Dan kemudian dia melalui Partai Nasdem.
Yang hasilnya ini yang sebenarnya sangat relevan, sangat bermanfaat bagi masyarakat.
Bebek yang digunakan adalah bebek lokal Madura yang sudah cukup tua.
Nah, memperbaikannya tentu dari sistemnya, memperkuat apa nanti.
Tidak melakukan kegiatan yang produktif ya, karena memang pada saat itu.
Sudah mulai dari November ya.
Tadi Anda katakan Anda inisiatif sendiri untuk menuju ke lokasi tujuan Anda.
Ini kalau dibilang jadi brem masih jauh prosesnya.
Angka 24 juta rupiah per bulan yang kemudian digunakan untuk biaya operasional.
Buat kita menghadapi pandemi.
Waktu itu saya sangat percaya banget.
Kemudian agar ada harmonisasi, saling melindungi, saling memberikan sesuatu yang lebih.
Misalnya terkait karakter bahan dan cara perawatannya.
Waktu lulus kuliah tuh pengen jadi.
Tapi tidak membuka celah-celah baru untuk politik uang.
Harga yang dipatok pun sangat cincai.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Gili Iyang mulai terkenal setelah adanya pemberitaan tentang kadar oksigen yang tertinggi di dunia.
Yang paling sering itu adalah tungkai atau kaki.
Dan ini adalah bestsellernya pepes telur ikan kader.
Di antaranya kemasan menggunakan jerigen.
Dibayar berapa, Bu, per ember, Bu? Per
Apa yang perlu diberikan oleh masyarakat?
Jadi satu minggu gitu gagal.
Itu tidak bisa hanya dilakukan oleh Bu Irul saja.
Sirup ya. Sirup. Terus sekarang gimana jadinya?
Ada beberapa hal yang harus dipersiapkan sebelum bermain trampolin.
Self correction untuk peningkatan produksi.
ASEAN masih dapat memainkan perannya sebagai apa namanya.
Itu bisa membantu seseorang menjadi anggota legislatif dengan biaya politik yang relatif wajar.
Sangat baik, tentu kita senang.
Jadi yang mempersiapkan apa, jadi yang biasanya dihandle dia.
Karena kan terbuka ya redaksi Katadata.
Berenang renang di situlah atau apa.
Pada ikan sembilang yang jika tidak berhati-hati saat mengolah kena patil, siap-siap terkena demam.
Orang-orang di daerah itu mungkin bahkan di Jakarta melihat, oh kesuksesan orang tua dulu bisa mendrive secara kultural, secara emosi.
Lokasi ini adalah tempat nelayan menaruh hasil tangkapannya untuk kemudian dijual.
Hadirin sekalian, Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat, Jenderal TNI Purnawirawan Profesor.
Engkau mungkin merasa tidak bisa bersyukur.
Keamanan dari pelapor. Tetapi kalau sekali lagi.
Menjatuhkan pidana kepada terdakwa dengan pidana penjara selama 15 tahun.
Yang harusnya bisa.
Jadi kalau bisa seminggu sekali itu kita makan ikan.
Ikan plus sepiring nasi putih hanya dibanderol 40 hingga 60 ribu tergantung ukuran kepala sembilang.
Mempunyai usaha sendiri, akhirnya punya.
Dan kita tetap bisa beraktivitas dengan baik.
Pun telah memiliki 4 cabang warung kopi dengan puluhan karyawan.
Tambak ini punya orang, Pak Murni garap ini. Iya. Iya.
Pak Ketut, kita bicara mengenai kasus-kasus yang saat ini ditangani Kejaksaan Agung.
Daun pandan ini diberikan agar aroma kecap yang diproduksi ini.
Jadi rutinitas itu saya jalankan ketika menggagas Kampung Kue tahun 2005 sampai sekarang.
Jadi masih bisa digunakan lagi.
Kalau tadi sudah ini ngerebus bumbu-bumbunya ini udah ditakar.
Walaupun tentu usahanya ini tak selalu berjalan mulus.
Kemungkinan-kemungkinan yang terjadi lawan kita berikutnya.
Kita beberapa tempat itu memang sudah kita plotting areanya untuk menumbuhkan kembali.
Baik, satu gerbong Anda tidak ada yang terluka.
Bagaimana Anda ke depannya menangani kasus ini, Pak, di Kejagung sendiri, Pak?
Teksturnya bener-bener yogurt abis.
Sementara pelaku industrinya naik mobil.
Ini baru satu tahap pertama, ada satu bat pertama, dan sedangkan yang kedua masih kita dalam proses pembelajaran.
Terkait dengan peristiwa ini bisa segera kembali pulih.
Mengingat kasus ini sudah cukup lama dari 2015 hingga 2022.
Terus jarang pakai masker.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Ikuti seperti apa proses pembuatan kecap dalam segmen Sehari Menjadi.
Di tahun 80-an, Rungkut Lor Gang 2 Surabaya ini digambarkan sebagai lingkungan yang kumuh dan belum maju.
Karena melihat anak-anak suka coret-coret tadinya di tembok, di kertas, terus akhirnya saya salurkanlah di sini.
Memang korupsi sudah mendarah daging.
Kemudian setelah itu saya akan masuk ke New York untuk sidang majelis umum.
Begini, tentu saja dalam menangani suatu perkara korupsi ini tidak terlepas dari birokrasi yang ada di.
Karena mereka mau selalu bersyukur kepada Tuhan.
Padahal sebagai makhluk ciptaan.
Itu dinyatakan sebagai daerah KLB.
Makanya selain enak dia juga sehat.
Awalnya, area ini merupakan ladang jagung milik warga.
Tetapi mungkin nanti sampai menjelang akhir tahun, ekonomi akan seperti tahun 2021.
Ini semua adalah bentuk korupsi yang menarik.
Sementara SYL sendiri ini menjadi PNS di tahun 1990.
Dan akan sampai 10 tahun ke depan, Mo? Baru.
Itu dapat berdampak pada memburuknya kualitas udara.
Yaitu langsung diberikan imunisasi polio tetes.
Yang terjangkit juga sudah di atas 200.
Kampung Kauman yang tak jauh dari Keraton Kasunanan Surakarta, Jawa Tengah sangat unik.
Saya bisa tahu dari poster launch, dari trailer launch, dari respons netizen.
KPK. Biasanya kalau lapornya kepada
Yang saat ini memang terdampak.
Ya bisa pakai motor.
Yakni kasus korupsi pembelian emas PT Antam.
Bisa bagikan kepada orang-orang.
Iya, itu kan jelas mulai tahun 1800-an, 20-an lah.
Juga harus dilakukan penyaringan lagi seperti ini.
Plus next ketuanya adalah Malaysia.
Justru peraturan Menteri Keuangan 2014 yang fleksibel itu.
Tapi hanya membawa kelumpuhan begitu.
Bahwa mereka akan mengadakan rapat untuk meloloskan dana.
Ada warung nyempil, tapi gokil. Namanya Warung.
Karena dari pengolahan ini bisa digunakan kita untuk pot bunga misalnya gitu ya.
Tapi kalau misalnya mengenai jam-jaman tertentu itu memang masih diperdebatkan.
Mungkin pernah dengar kalau dulu orang tuanya mantan jawara.
Dan saya juga sangat-sangat percaya dan setuju saat itu.
Jadi memang untuk penggunaan harian itu isis atau lebih dingin.
Jadi udah sampai harusnya.
Baik, baik. Belum dapat dipastikan Nathan Tjoe-A-On.
Tapi harus dijemur terlebih dahulu di bawah sinar terik matahari langsung.
Yang berkepentingan di sana juga.
Partai politik maupun penyelenggara pemilu.
Bahkan lebih kecil daripada di Jakarta gitu.
Kita kenal dengan bebek Jawa Tengah.
Menunjukkan lagi bahwa negara Global South bisa menavigasi.
Dari surat wasiat itulah berkembang 12 nama marga Belanda Depok yang sebagian besar terinspirasi dari Alkitab. 12.
Ini sepertinya sebuah hal yang cukup.
Beragam kuliner boga bahari khas negeri selalu menarik ya untuk dinikmati.
Jadi ada bisnis tekstil yang saya jalani.
Riuh aktivitas di pelelangan ikan Kamal Muara sudah dimulai sejak pagi hari.
Mengutip unggahan media sosial Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati.
Karena belum jadi industri waktu itu.
Setelah dihaluskan, bumbu tersebut dibalurkan pada bebek dan didiamkan semalaman.

Sehingga mereka mempunyai kesempatan untuk menggunakan hal tersebut.
Nanti itu manfaatnya buat Indonesia apa sih, Bu, ketika kita menjadi anggota OECD?
Sebersih-bersihnya calon legislatif pasti dia melakukan ya tetapi dalam tataran yang masih diatur gitu ya.